Di era digital saat ini teknologi berkontribusi dalam banyak hal.
Termasuk mendukung kegiatan selama menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Beragam aplikasi pun kini sudah tersedia dan dapat diunduh dari gawai masing-masing.
Salah satunya adalah aplikasi Muslim Pro.
Aplikasi ini terbilang cukup lengkap karena terdapat banyak fitur.
Seperti pengatur waktu salat, pengingat azan, pengingat waktu berbuka puasa dan sahur,
Serta fitur penunjuk arah kiblat.
Ada juga Al-Quran dengan terjemahan, audio, dan fonetiknya.
Hingga tasbih digital untuk mendukung zikir.
Ternyata aplikasi ini juga punya fitur menarik lainnya.
Penggunanya dapat memanfaatkan peta yang tersedia untuk menemukan lokasi rumah makan halal dan masjid terdekat.
Bagi para ayah dan ibu yang memiliki anak kecil,
Ada lagi nih aplikasi Marbel Panduan Puasa Ramadan.
Aplikasi ini bisa digunakan untuk melatih sang buah hati belajar puasa.
Di dalamnya terdapat beberapa materi puasa.
Seperti penjelasan puasa, keutamaan bulan Ramadan, amalan yang bisa dikerjakan, dan masih banyak lagi.
Materi yang disajikan pun dikemas menarik menggunakan ilustrasi animasi.
Sehingga mempermudah anak-anak untuk belajar.
Aplikasi ini bagi sebagian warga.
Dinilai bermanfaat dalam beraktivitas sambil menjalankan ibadah di bulan Ramadan.
Kita kalau nggak ada yang ngingetin suka lupa waktu.
Nah, kita pasang alarmnya di gadget. Banyak aplikasi-aplikasi memang sekarang yang menawarkan untuk hal-hal seperti itu.
Dengan adanya aplikasi yang memang untuk saya khususnya bekerja seperti itu.
Contohnya tadi mungkin saya dalam perjalanan mencari di mana sih musola terdekat.
Saya sangat terbantu untuk itu. Hanya dengan menggunakan gadget aja semua informasi itu sudah bisa.
Ya, memanfaatkan teknologi untuk beribadah itu sah-sah saja.
Tapi yang paling penting, pilihlah aplikasi dan fitur yang benar-benar sesuai dan tepat dengan kegiatan ataupun juga aktivitas beribadah Anda.
Karena teknologi ini seharusnya kan memudahkan, tapi jangan sampai karena keasyikan malah bisa lupa diri.
Apalagi sampai mengurangi pahala ibadah puasa.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.